Seperti apa kondisi terkini di Semarang? Kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Damar Sinuko.
Damar, selamat malam. Kondisinya seperti ini, bagaimana di kawasan Stadion Jatidiri?
Ya, selamat malam Putri. Jadi sampai pukul 8 lebih 20 ini saya masih berada di Stadion Jatidiri Semarang.
Dan seperti yang Anda lihat, suasananya sekarang sudah sepi, sudah tidak ada supporter dan sudah tidak ada aparat kepolisian.
Memang tadi sekitar pukul 16.30 pertandingan antara PSIS Semarang dengan Persis Solo telah usai dengan kedudukan 1-1.
Dan ini akhirnya membuat para supporter yang tadinya terlibat kerusuhan dengan aparat kepolisian.
Berangsur-angsur membubarkan diri. Meski demikian, aparat kepolisian masih tetap bertahan di sekitar area dalam stadion maupun di luar stadion.
Untuk mengantisipasi terjadinya hal-hal yang tidak diinginkan.
Salah satu di antaranya adalah penyerangan bis Persis Solo ataupun dari pihak manajemen.
Dan karena ini sempat terjadi beberapa kali setiap kali kedua tim ini bertemu.
Dan itu sendiri yang menjadi alasan.
Dari pihak panitia pelaksana maupun aparat kepolisian untuk melakukan menggelar pertandingan tanpa penonton.
Tapi kondisi ini ternyata dianggap sangat mengecewakan oleh pihak supporter dari PSIS Semarang.
Di mana mereka tidak dapat menonton secara langsung tim kesayangannya.
Padahal pada hari H-1 pihak manajemen panitia pelaksana sudah berikan pengumuman.
Bila PSIS melawan Persis Solo ini digelar tanpa penonton. Putri.
Damar, sebenarnya apa yang menjadi pemantik pada peristiwa sore tadi, Damar?
Ya Putri, jadi sebenarnya beberapa supporter yang terlibat kerusuhan ini lebih didominasi oleh mereka yang tidak memiliki tiket.
Jadi mereka mencoba merengsek masuk saja untuk menerobos barikade.
Mencoba menonton pertandingan ini.
Sementara mereka yang justru sudah memiliki tiket.
Telah menerima pengumuman atau menerima informasi bila akan dilakukan pertandingan tanpa penonton.
Sehingga diberikan kesempatan untuk melakukan refund tiket.
Dan memang tahapan-tahapannya sendiri apa yang dilakukan ini sebenarnya sudah sangat cermat.
Beberapa kali.
Melakukan peringatan bahwa untuk massa tidak melempari.
Tapi mereka dibubarkan saja mereka tidak mau.
Dan justru mereka malah.
Malah melempari petugas yang pagar masuk.
Jati diri ini, Putri.
Damar, apakah ada korban luka?
Baik dari polisi ataupun supporter?
Sampai saat ini kami belum menerima informasi adanya korban.
Tadi berada di lokasi saat kejadian tidak mendapati adanya korban.
Hanya memang beberapa massa dari massa maupun aparat kepolisian terkena imbas dari air mata.
Dan itu berselang lama dapat kembali. Putri.
Apakah ada tindak lanjutnya?
Maksudnya ada yang ditanyai, ada yang dibawa ke kantor polisi.
Ada yang dicari sekarang oleh polisi?
Sampai saat ini.
Tidak melakukan tahapan.
Karena tadi memang proses kerusuhan tadi memang tidak berlangsung lama.
Karena kita berhasil diredam.
Emosi massa berhasil diredam dengan pendekatan-pendekatan yang dilakukan.
Aparat dan walaupun sempat terjadi ledakan gas air mata.
Masa pun tetap dapat menerima dan akhirnya angsur-angsur mereka membubarkan diri dan sendiri.
Yang dilakukan polisi sebenarnya ini.
Yang dikhawatirkan polisi.
Ini sebenarnya adalah kondisi di mana masa supporter ini berada di kawasan pemukiman warga.
Jadi polisi ini melakukan tindakan membubarkan massa.
Hingga menyemprot gas air mata ini karena menjaga warga yang tinggal di sekitar akses masuk.
Jadi massa berada di jalan samping kanan kiri adalah pemukiman warga, rumah-rumah warga.
Dan warga itu merasa memang panik dan ketakutan.
Ketika masa ini terlihat rusuh dan melempari atau melawan aparat, Putri.
Damar, apakah malam hari ini ada penjagaan-penjagaan khusus di Kota Semarang yang tidak seperti biasanya atau biasa saja?
Saat ini belum ada tindakan polisi yang mengarah kepada penjagaan yang ataupun jam malam.
Awalnya memang sempat berembus kabar di mana supporter Solo ini.
Akan hadir dengan berjumlah 1.000 orang dengan menaiki sepeda motor.
Itu disampaikan oleh pihak manajemen Persis Solo sendiri kepada panitia pelaksana.
Dan pihak panitia pelaksana mendengar hal tersebut.
Merasa tidak dapat penjamin keamanannya.
Sehingga panitia pelaksana menyampaikan untuk menolak dan para supporter Solo ini datang dengan berbondong-bondong dengan menggunakan sekitar 1.000 orang.
Dan sebenarnya sendiri kondisi Stadion Jatidiri Semarang ini belum selesai dalam pekerjaan renovasinya.
Sehingga memang tidak dapat belum dapat menampung massa atau penonton yang sangat banyak.
Baik, baik. Damar Sinuko, terima kasih atas informasi terbaru dari Semarang.